Remuk. Berarti telur ini membawa kekuatan. Aman. Kepalaku masih utuh.
Loh. Aku apa-apa nih. Telurnya juga nggak pecah. Kamu nggak apa-apa? Oh, enggak. Aman, aman, Mas.
Dia gak kenapa-napa loh.
Jadi kamu merencanakan untuk membunuh Karama?
Aku dengar sendiri kamu menyuruh orang untuk mencelakai.
setelah kamu membunuh karama
Setelah dia mendapatkan mustika sion itu.
Aku tidak tahu maksud kalian apa.
Begitu kamu melihat Rama dengan mustika itu.
Kalian lepaskan aku.
Aku akan buat kamu mengerti.
Apa yang aku maksud, Nagraj?
Kamu masih nggak mau ngaku?
Kamu akan membusuk di sini, Nagraj.
Lepaskan aku!
Ya.

Nyonya, Nyonya, Nyonya. Nyonya kenapa lagi? Nyonya kenapa lagi? Kamu ngapain Nyonya? Nyonya baru aja sembuh terus kamu jahatin lagi. Gitu maksudmu gitu. Apa sih? Nyonya kamu ngapain? Bukan nyonya kita. Ah, bukan Nyonya kita. Terus Nyonya siapa lagi yang kamu lukain? Nyonya siapa lagi yang kamu celakain, Bambang?
Dengerin dulu kalau saya ngomong, dengerin.
Saya tadi ketemu sama Nyonya Ines.
Penjara toh?
Aku yo serius.
Ini bisa jadi masalah baru buat kita.
Ya masalahmu bukan masalah saya kok.
Kamu tuh gimana sih? Kamu kan juga di sini, pasti kamu ikut-ikut juga.
Ini tenang.
Tante, aku lagi nyari ayah.
Ayah ke mana ya?
Bukannya tadi tuh.
Tadi sih aku lihat kayaknya diajak guru mah mau betapa di gua gitu, apa sih buat nyari mustika-mustika Sion.

pakur apa pun
Ternyata telur ini.
Benar-benar telur yang sakti.
Telur ini membawa kekuatan.
Kepalaku masih utuh.
Aduh, Gusti Allah.
Coba. Tuh, nggak sakit.
Ternyata telur ini benar-benar sakti.
Selama aku pegang telur sakti ini.
Luka aja enggak.
Saya akan kekal abadi.
Mama khawatir perempuan itu akan semakin nekat menyakiti Dewi.
Gimana kalau kalian segera menikah?
Tapi Tante, Kak Rama sama Kak Sinta kan belum menikah.
Ih, masa kami mendahului?
Gak apa-apa, Wi.
Aku dan Sinta bisa nanti kok.
Yang penting kamu dan Wisnu bahagia.
Aku nggak setuju.
Aku dan Sinta bisa nanti kok.
Kamu dan Wisnu bahagia.
Tapi kakak harus pikir-pikir lagi sebelum kakak menikah sama dia.
Jangan-jangan ini cara dia supaya kakak cepat menikah sama dia.
Kamu tuh kalau ngomong yang sopan.
Mama gak mau ada keributan dan masalah lagi di rumah ini.
Pokoknya minggu depan Dewi dan Wisnu menikah.